Bisa nggak ketemuan hari ini sekarang?
Ketemuan buat apa?
Ketemuan aja, soalnya ada cerita yang harus gue ceritain ke lo dan itu super duper penting.
Gak bisa ngomong di telepon aja? Soalnya gue lagi mau ke rumah sakit nih.
Bentar aja, ketemuan bentar aja.
Ya, ini penting banget soalnya gue mau ceritain tentang Boy.
Gak usah buru-buru.
Soalnya mama harus buru-buru, mama harus ke kantor.
Iya, Papa juga harus segera ke kantor, Boy.
Nanti malam jangan lupa ya kita dinner sama Reva.
Adriana juga.
Mau berangkat dulu ya, Nak.
Udah mandi belum?
Bahkan sekarang aku udah mau jalan.
Syukur deh kalau gitu.
Nanti jangan lupa ya.
Nanti malam kita dinner.
Masalah kayak gitu mah aku gak mungkin lupa kali.
Tapi sekarang aku mau jalan dulu ya ke rumah sakit.
Soalnya si Mahmud tuh sakit.
Kalau gitu aku juga ikut jenguk ya.
Ya ini kan kesempatan aku supaya bisa ngomong sama papa kamu.
Dan sekalian aja ketemuan sama mami tiri kamu.
Kayaknya jangan sekarang dulu deh, Boy.
Nanti aku coba tanyain sama mereka.
Gak apa-apa kali, Rev.
Papa kamu juga gak mungkin lah marah marah di rumah sakit.
Orang niat aku baik kok.
Kalau kamu emang nekat.
Nekat udah kayak perang aja nekat.
Kita aku jalan dulu ya.
Kayaknya aku harus kasih tahu Adriana nih.
Soalnya ntar kalau aku sampai di kantor.
Terus aku sibuk.
Aku lupa dikasih tahu.
Iya, ada apa ya, Tante?
Kok suara kamu lemes banget sih?
Kayak gak bersemangat gitu loh.
Kencengin dikit suaranya.
Emangnya ada apaan sih, Tante?
Kamu dengerin aja ya.
Tante mau ngasih tahu kamu.
Tante itu pengen ngajak kamu dinner.
Ini kabar gembira banget loh.
ntar kamu dinernya itu sama si boy

Tante itu kepengen kamu itu dandannya yang
Sangat duper istimewa.
Yang harus cantik banget.
Soalnya si Boy itu juga mau ngajak dinner si Reva.
Kamu gak boleh kalah, oke?
Aduh, kenapa harus sama
Reva sih?
Kalau ditanyain dijawab, bukannya.
Diem, gimana?
Sebenarnya aku mau banget, Tante, aku pengen banget.
Tapi aku nggak bisa, Tante.
Karena aku dirawat di rumah sakit.
Kamu dirawat di rumah sakit? Kamu sakit?
Aduh, gimana kondisi kamu? Gawat nggak?
Terus tante dateng ya.
Enggak usah, Tante.
Kayak gitu ya ceritanya.
Ya? Ya udah deh.
Kamu gak bisa ikut ya dinner ya?
Ya udah deh.
Ya udah cepet sembuh ya, Adriana.
Iya, kalau Adriananya nggak ikut.
Males juga tuh kalau dinernya cuma sama si Reva.
Ah, gak cocok banget sih ini.
Gak asik skenario nya nih kalau begini nih.
Gue harus bisa gagalin mereka makan malam.
Jangan sampai acara dinner nanti bikin Tante Rempong jadi suka sama Reva.
Itu jangan sampai terjadi.
Aduh, aku gak tahu nih bisa apa enggak.
Tolongin aku banget ya.
Ini kan demi anak jalanan juga.
Soalnya Mondi itu punya skill balap yang bagus.
Ya siapa tahu dia menang terus.
Mengangkat nama anak jalanan kan?
Tapi emang kenapa sih?
Mesti diem-diem dari Raya.
Soalnya waktu itu Mondi udah bikin.
Komitmen sama Raya biar dia gak balapan lagi.
Itu dia lakuin biar Raya gak ikut balapan.
Tapi kita semua gak mau.
Ya makanya kita terpaksa bantuin Mondi biar Raya nggak tahu.
Kalau Mondi balapan atas nama anak jalanan.
Ya udah deh kalau gitu.
Aku usahain nih aku tutup mulut dari Raya soal masalah ini.
Makasih ya sayang.
Kesel banget sih.
Kayaknya si mama Reva ondel-ondel.
Tuh udah gak mau kerja sama sama gue deh.
Terus gimana caranya?
Waktu itu gue juga hapus ya fotonya.
Gue harus nurut sama si ondel ondel aneh itu?
Harusnya kan gak usah.
Gue apa?
Ya ampun Angel, udah tau susah dapetin momen.
Bodo amat deh.
Kalau gue pernah motoin Boy sama Adriana lagi mesra-mesraan.
Tumben-tumben banget.
Enakan gue liburan kayak gini.
Ada apa ya?
Bisa nggak ketemuan hari ini?
Ketemuan buat apa?
Soalnya ada cerita.
Yang harus gue ceritain ke lo.
Dan itu super duper penting.
Soalnya gue lagi mau ke rumah sakit nih.
Bentar aja, ketemuan bentar aja.
Ya, ini penting banget soalnya.
Gue mau ceritain tentang Boy.
Duh, buat apa ya dia ngomongin soal Boy?
Dia cuma manas-manasin gue doang nih.
Apa perlu gue jemput ke rumah sakit sekarang?
Yaudah gue jalan sekarang, gue jemput lo ya.
Ini kita harus ketemu face to face ya.
Kita ketemuan ya, gue jemput ya.
Kayaknya nggak ada yang perlu diomongin lagi deh soal Boy.
Yaudah ya, udahan dulu ya teleponnya.
Soalnya bentar lagi gue udah mau nyampe nih ke rumah sakit.
Gue buru-buru banget.
Duluan ya. Bye.
So cantik banget.
Bebep, inget ya.
Kamu jangan sampai keceplosan.
ini demi kebaikan klub loh
Ini demi kebaikan klub loh.
Ih,
Beb, aku bingung nih sama si Mondi.
Kenapa sih dia gak jujur aja gitu kan sama

Daripada nanti ketahuan mereka berantem gimana gimana lagi.

Dulu tuh Mondi udah nolak buat ikut balapan.
Tapi memang kita kitanya aja yang.
Ngarep buat Mondi ikut balapan.
Dia lagi dalam.
Antara teman dan pacar.
Sampai balapan juga.
Nanti Mondi kena.
Kena juga sama abahnya Raya.
Sama aja dong.
Nah, itu dia, Bebep.
Emang cerdas ya bebek aku.
Makin cinta deh.
Tapi ingat, kamu jangan sampai keceplosan.